Baik, mari kita mulai debatnya. Betul.
Masuk ke inti acara dan sesi pertama adalah sesi pendalaman visi, misi, program terkait dengan topik dan isu yang sudah kita bicarakan tadi.
Dan tim perumus telah menyiapkan 4 pertanyaan untuk masing-masing paslon.
Dan sebelumnya, empat pertanyaan yang masih disegel ini sudah diundi terlebih dahulu.
Sehingga kita menghindari syakwasangka jika seandainya ini ditujukan untuk calon tertentu untuk menjatuhkan dan lain sebagainya.
Jadi diundi ini cukup fair dan kemudian kita mulai dengan pasangan nomor urut 1.
Tadi sudah ada pengundian pertanyaan, masih aman, tersegel?
Apakah mengenai masalah pertambangan, lingkungan hidup,
Kesehatan, kelautan, pertambangan yang ada di Jawa Barat. pangan,
Jawa Barat menghadapi berbagai masalah kerusakan lingkungan dan sumber daya alam.
Seperti 1. Selama tahun 2010 sampai 2014 alih fungsi lahan pertambangan naik 223.000 hektar.
Sementara sawah menyusut hingga 73.000 hektare.
Alam meningkat dari 532 kejadian di tahun 2015 menjadi 1.500 kejadian di tahun 2000.
Contohnya, sawah yang terkena banjir naik dari 11.000 hektar di tahun 2012 menjadi 68.000 hektar di tahun
Sementara sawah kekeringan juga naik dari 67.500 hektar di tahun 2014 menjadi 74.000 hektar di tahun 2019.
Berkaitan dengan masalah tersebut.
Apa langkah nyata paslon bila terpilih nanti untuk memulihkan kondisi lingkungan dan sumber daya alam yang telah rusak?
Waktu Anda 1 menit dimulai ketika Anda berbicara.
Sebelumnya pasangan nomor 1 mengucapkan duka cita atas kejadian terorisme yang membuat kita bersedih.
Menurut kita teror adalah musuh bersama yang harus kita lawan.
Dan kita harus kuat.
Dan kita harus lawan.
Kerusakan lingkungan kita harus kembalikan kepada kepatuhan.
Yaitu menerapkan rencana tata ruang wilayah yang harus ditegakkan secara hukum ya, dan disiplin.
Yang kedua, kita gunakan inovasi.
Kami pasangan Rindu punya konsep pertanian infus, menetesi tanaman.
Bisa mengkonversi lahan-lahan kering kekurangan air.
Di Jawa Barat Selatan sehingga menambahi 300 ribu lahan untuk pertanian baru.
Yang keduanya tentunya masalah banjir kita koordinasikan dengan pihak-pihak yang berkepentingan dengan cara-cara yang koordinatif oleh gubernur.
Baik, sudah habis waktunya.
Jawaban tadi ditanggapi oleh tiga pasangan calon lain.
Kami berikan kesempatan pada pasangan nomor urut 2 terlebih dahulu.
Waktu Anda 1 menit, Pak, untuk menanggapi apa yang disampaikan oleh pasangan nomor urut 1.
Saat mulai Anda berbicara, waktu dimulai.
Menurut hemat saya, masih perlu ada 4 poin yang harus mendapatkan penekanan.
Yang pertama, kami akan merehab yang sudah hancur itu.
Dan kemudian mereklamasi semua daerah yang telah hancur, gundul, itu akan kami hijaukan.
Kemudian memperketat pemberian izin merupakan kelanjutan dari itu.
Kemudian menegakkan hukum.

Bahkan kami akan mencabut izin pada mereka yang bandel karena merusak lingkungan.
Dan yang terakhir tentu kami harus ya memperlakukan seluruh wilayah itu dengan pengawasan yang ketat.
Masih ada waktu, bisa ditambahkan sedikit Bapak?
Oke, kita lanjut ke paslon nomor 3. Waktu Anda 1 menit untuk menanggapi jawaban paslon 1.
Baik, masalah lingkungan adalah masalah tata guna lahan.
Masalah limbah sampah dan limbah cair.
Yang terakhir adalah masalah perilaku manusia dan banjir.
Ini adalah faktor-faktor yang sangat harus digeluti dalam 5 tahun yang akan datang.
Pak Saihu akan memberikan tambahan yang lengkap.
Saya ingin menambahkan terkait dengan apa yang sudah dilakukan.
Oleh Kang Emil di Bandung.
Kaitannya ini dengan masalah lingkungan.
Karena Bandung adalah ibu kota Jawa Barat.
Jadi ini terkait dengan kesiapan kita menghadapi bencana lingkungan.
Kenapa? Karena saya melihat di Kota Bandung justru Kang Emil mengambil kebijakan tidak membentuk BPBD.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Dan tentu ini akan sangat rentan ketika terjadi sebuah bencana menimpa sebuah kota, kabupaten, atau bahkan provinsi.
Baik, terima kasih pasangan.
Silahkan Pak ditanggapi 1 menit waktu Anda.
Berbicara soal lingkungan, mohon maaf.
Saya tidak melihat dalam visi dan misi pasangan calon nomor 1 berbicara tentang lingkungan.
Jangan-jangan ini baru ngarang tadi.
Silakan diperiksa, tidak ada visi misi tadi ya.
Jadi ya baguslah inovasi teknologi di pertanian.
Tapi tahukah pasangan nomor 1 bahwa Jawa Barat saat ini sedang membangun 7 waduk besar.
Sukamahi, Ciawi, Matenggeng, Lebih Keris, Cipanas, Sadawarna, dan Sumedang.
Sebab Jatigede yang besar ini hanya bisa mengairi 90 ribu hektar saja sawah di Indramayu.
Menurut catatan kami, ada 926 ribu hektar sawah yang tersisa.
dan perlu pengairan yang masuk dalam tujuh puluh tiga sembilan puluh lima persen
95%. Masih.
Harus 20% lagi. Waktu Anda sudah habis, Bapak.
Saya persilakan kepada paslon nomor urut 1 untuk menanggapi kembali tanggapan dari paslon 2, 3, dan 4.
Silakan, satu menit.
Ya, terima kasih buat Pak Saiku.
Ini hanya masalah judul-judulan.
Aksinya sama saja.
Di Bandung namanya Dinas Kebencanaan, Pak.
Jadi Badan Penanggulangan Bencana.
Yang penting mah aksinya cepat tanggap kalau ada bencana dan lain sebagainya.
Juga yang terpenting selama ini, Jawa Barat itu bencana hidrologis Indonesia 60% itu ada di Jawa Barat.
kebencanaan air itu memang hadirnya secara berat
Memang hadirnya secara geologis banyaknya di Jawa Barat.
Oleh karena itu pasangan Rindu komitmen yang sekarang tidak ada dan menjadi standar dunia adalah membuat cetak biru yang namanya Resilient Province. Ya.
Resilient Province inilah yang akan memastikan anggaran, koordinasi, inovasi-inovasi, apa pun sindirannya, demi kemajuan Jawa Barat secara lingkungan.
Insya Allah Resilient Province adalah jawaban untuk kebencanaan.
Dan lingkungan di Jawa Barat pasangan Rindu.
Baik, terima kasih, waktunya habis.